Kain tradisional biasanya dipergunakan sebagai pelengkap ritus atau upacara pada.
Masyarakat yang ada di Indonesia, misalnya seperti proses kelahiran, prosesi pernikahan.
Atau akhirnya di kematian gitu. Jadi supaya tidak salah mengenal peruntukan jenis kain.
Masing-masing. Lalu berikutnya adalah pada kain tradisional ini bisa mengenal akulturasi.
Dari budaya dari daerah-daerah ataupun negara lain, misalnya percampuran dari daerah.
Jawa, dipengaruhi oleh mungkin ada sedikit sentuhan Sumatera, atau bahkan dari daerah Arab.
Pedagang-pedagang Cina begitu. Jadi kaya sekali akan tekstil Indonesia, kaya sekali akan budaya-budaya itu.
Itu kalau memperkenalkan tekstil ke sebenarnya ke anak-anak itu untuk pembentukan karakter tuh apa?
Misalnya? Untuk pembentukan karakter, pertama kita melalui contoh contoh langsung ya di Museum Tekstil ini ya, kami ada.
Program workshop untuk membatik, yaitu kita memperkenalkan batik sebagai warisan budaya.
Siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya.
TV, independen, terpercaya.